Atmosfer tahun politik mulai dirasakan sejak ramainya isu pencalonan hingga penetapan nomor urut partai peserta pemilu 2024.
Berbagai persiapan mulai dikebut oleh Bawaslu sebagai pengawas gelaran pemilihan umum.
Termasuk sosialisasi dan mitigasi praktek money politik di era digital seperti yang dilakukan Bawaslu Purwakarta pada Rabu siang.
Koordinator Divisi Pengembangan Bawaslu Kabupaten Purwakarta Alwan Olariantobi mengatakan modus top up saldo dan sejenisnya akan menjadi celah pelanggaran baru dalam pemilu.
Di mana praktek-praktek ini mulai beralih misalnya dari konvensional ke digital, tentu saja juga perlu teman-teman pengawas juga untuk kreatif memotret itu sekaligus juga menjadi catatan.
Pegiat pemilu yang juga Direktur Lembaga Kata Rakyat Alwan Olariantobi menyebutkan tingkat kerawanan di era digital akan semakin beragam.
Praktik money politik lewat sarana digital seperti modus top up saldo perlu menjadi perhatian.
Ini bisa jadi bagian dari indeks kerawanan soal perkembangan-perkembangan modus dugaan pelanggaran yang bertransformasi ke soal digital.
Misal soal praktek money politik tadi yang tidak lagi bersifat tunai.
Tapi bisa saja ke depan menggunakan OVO, bisa menggunakan ShopeePay dan lain sebagainya.
Itu kan transformasi yang juga perlu di notice ya, karena jangan sampai tahapannya sudah digital, aktivitas pengawasannya masih konvensional atau masih manual.
Pemilu dan pilkada akan digelar secara serentak di tahun 2024.
Berbagai tahapan sudah mulai dilakukan oleh pihak penyelenggara dan pengawas pemilu.
Termasuk di tingkat daerah. Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.